Inilah akrobat politik dan drama suspense salah Pilkada DKI Jakarta.
Hingga menjelang hari terakhir pendaftaran baru pasangan petahana yang resmi.
Menyandang status calon peserta dan calon rivalnya masih belum jelas.
Bahkan hingga detik ini apakah klaim masih akan satu perahu dengan satu calon pasangan?
Masih akan berlaku atau akan muncul dua perahu begitu istilahnya.
Dengan pasangan kandidat masing-masing.
Apakah lebih mudah bagi publik Jakarta untuk menentukan pilihan ketika ada lebih banyak peserta?
Kami akan membahasnya malam hari ini dengan sejumlah narasumber, Profesor Siti Zuhro,
Analis politik senior Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI.
Kemudian kita akan bergabung juga melalui sambungan satelit Hinca Panjaitan.
Sekjen Partai Demokrat dari Cikeas, Jawa Barat.
Selamat malam, Bang Hinca.
Selamat malam Bung Indra. Ya. Selamat malam.
Ada Mbak Wiwi di studio.
Bang Hinca, ini kami mengucapkan terima kasih di tengah-tengah waktu yang sangat sibuk.
Untuk rapat membahas ini.
Tapi saya ingin meminta informasi terlebih dahulu.
Sudah ada nama yang bulat belum ini sejauh ini?
Bung Indra, apalagi ada Mbak Wiwi di studio.
Sesungguhnya pilkada serentak kedua ini bukan soal Jakarta saja.
Ada 101 pilkada di seluruh Indonesia dan 7 gubernur.
Memang Jakarta menjadi magnet yang luar biasa.
Menyedot perhatian kita semua, termasuk Partai Demokrat.
Sepanjang hari ini kami lanjutkan komunikasi yang
Intensif sejak kemarin.
Dan sampai tadi jam 5 sore kami break sebentar.
Untuk nanti kami lanjutkan lagi malam untuk saling berkomunikasi ke partai masing-masing.
Untuk kemudian kembali lagi untuk memperbincangkan.
Mendapatkan satu pasang nama yang kita usung bersama empat partai politik.
P3, PKB, PAN, dan Partai Demokrat.
Di Cikeas sendiri, Pak SBY sendiri bersama tim.
Saya sendiri mendampingi dan kawan-kawan semua.
Juga dari Ketua Umum.
P3, Ketua Umum PAN, dan Ketua Umum PKB.
Nama-nama yang muncul di publik, yang juga diperbincangkan.
Juga kami perbincangkan.
Termasuk apakah main tiga pasang atau head to head.
Nah, itu juga menjadi menu kami di dalam perbincangan ini.
Tapi kami yakin malam ini bisa kami selesaikan.
Dan besok kami daftarkan ke KPUD Jakarta.
Ini media kan juga menunggu, tadi sempat Anda singgung juga.
Seolah Jakarta saja yang menjadi magnet.
Nah, ini kan begitu menjadi
Ini juga karena suspense begitu yang dibangun oleh partai-partai ini juga.
Makanya kita tanya progresnya sekarang.
Bang Hinca, dari kemarin rapat gitu sampai malam hari berlarut.
Katanya jam 12 siang akan diumumkan.
Tapi ternyata sampai sekarang juga masih break.
Masih akan dilanjutkan lagi begitu kan.
Artinya belum ada jaminan juga nanti malam bisa selesai.
Boleh tidak kami tahu apa sih yang menjadi atau membuat masih alot sebenarnya?
Halo, Bung Indra, terputus, Bang.
Bang Hinca bisa mendengar suara saya sekarang?
Kita akan coba.
nah sekarang dengar
Oh, baik. Nah, itu pertanyaan saya tadi.
Kan Bang Hinca bilang bahwa seolah-olah hanya DKI Jakarta saja yang menjadi magnet begitu.
Sehingga semua media menyorot.
Tetapi kan ini juga dibangun oleh partai-partai yang ikut pilkada DKI.
nah kami ingin mengetahui progres dari pertemuan yang berlangsung dari kemarin di cikikai
Progres dari pertemuan yang berlangsung dari kemarin di Cikeas.
Sampai malam hari.
Kita menunggu begitu juga pengumuman.
Jangan-jangan dini hari pengumumannya.
Tetapi katanya jam 12 siang pada hari ini, tapi belum juga.
Nah, ingin kami tahu begitu untuk mengetahui progres dari pembahasan ini.
Tentu pengumuman nanti begitu kan.
Tetapi progresnya seperti apa?
Apa yang paling membuat alot sebenarnya dari rapat yang terus berlangsung pada malam hari ini?
Bung Indra, sebenarnya yang terpenting bukan pengumuman.
Yang terpenting itu pendaftaran ya.
Karena itu kita siapkan pendaftaran ini.
Namun demikian karena publik menanti-nanti tentu harus diberitahukan siapa yang harus didaftarkan besok.
Nah, kalau ditanyakan tadi apa yang membuat menjadi begitu alot begitu ya.
Pertama-tama realitas politiknya adalah bahwa partai-partai di DKI Jakarta.
Kecuali rekan kita PDIP, itu tidak ada yang bisa mencalonkan sendiri.
Sehingga harus berkoalisi.
Kami sendiri punya 10 kursi.
PAN punya 2 kursi.
Dan P3 10 kursi.
Sehingga kalau ini bergabung 28 kursi cukup untuk memenuhi mengusung pasangan calon.
Nah, tadi malam sudah putus, yaitu keempat partai ini solid mengusung.
Nah, itu satu keputusan.
Keputusan kedua yang sekarang belum putus adalah nama calonnya.
Nah, ketika bicara nama calon, tentu dibutuhkan waktu bermusyawarah, berdialog, menyamakan visi.
Bagaimana keempat partai ini menyiapkan pasangannya, apakah 01 apa 02, siapa 01, siapa 02.
Ini juga bukan soal perkara mudah karena ada empat partai.
Kecuali ini cuma sendirian tentu lebih mudah gitu.
Itulah realitasnya kenapa tadi disebutkan menjadi lama ya.
Bang Hinca, Anda tadi singgung bahwa bagaimana empat partai ini mengusung nama calon yang seperti apa, siapa nama calonnya, komposisinya seperti apa.
Jadi ini fix hanya empat partai saja nih.
Tinggal berdiskusi untuk empat partai saja ataukah masih menunggu juga yang Gerindra dan juga PKS?
Ya, sampai tadi sore jam 5 masih fix 4 partai politik.
Tetapi tetap kami berkomunikasi kedua partai politik lain yang belum mendaftarkan pasangan calon yang diusungnya, yaitu Gerindra dan PKS.
Jadi bisa saja bergabung, bisa juga tidak.
Sampai pada malam hari ini berapa persen?
Dua partai yang lain itu akan ikut bergabung?
Maaf Bung Indra, terputus lagi, saya tidak mendengar suara Anda.
Ya, sampai malam hari ini berapa persen kira-kira dua partai seperti Gerindra dan juga PKS itu akan bergabung dalam empat partai yang sekarang rapat di

Ya.
Komunikasi masih terus kami bangun.

Kita tunggu saja karena komunikasi itu kan membutuhkan endurance juga, membutuhkan waktu yang juga tidak singkat.
Dan karena itu terus kita lakukan sampai nanti batas waktu pendaftaran besok.
Saya kira saya mohon teman-teman juga bersabar, masyarakat Jakarta juga bersabar.
Sampai partai-partai politik menemukan pasangan yang cukup tangguh menjadi kompetitor yang sudah mendaftar, yakni pasangan petahana kemarin.
Mbak Wiwi, kira-kira dari analisis Anda apa yang membuat alot?
Sehingga yang katanya tadi koalisi keluargaan, oke, PDIP sudah tidak ada di situ.
Kita bicara yang ada tinggal 6 partai begitu ya kalau tidak salah.
Nah, apa yang membuat alot ini sebenarnya?
Apakah faktor karena Gerindra merasa memiliki kursi lebih banyak, nomor dua, partai nomor dua di DKI yang memiliki kursi paling banyak?
dan kemudian pks justru di bawahnya begitu kalau tidak salah ya ada sebelas kursi sehingga merasa harus bisa mencalonkan sendiri nih
Sehingga merasa harus bisa mencalonkan sendiri.
Iya, memang petanya kelihatan beda ya. Tadinya yang namanya koalisi kekeluargaan.
Itu 7 ya, maaf iya 7 ya. Jadi PDI Perjuangan kelihatannya mau diposisikan leading gitu. Baik.
Sehingga semua partai akan menerima siapa pun yang akan dicalonkan dengan catatan ada nanti mungkin salah satu dari 7 partai itu menjadi cawagup kan gitu.
Tapi skenario berubah.
Dan kelihatannya yang diminta adalah kadernya sendiri. Prinsipnya waktu itu sangat jelas, yaitu partai koalisi kekeluargaan menghadirkan calon pemimpin baru untuk DKI Jakarta. Berarti bukan ke petahana.
Kata itu sudah sepakat solid seperti itu.
Tapi ketika PDI Perjuangan ternyata ya mendukung petahana dan pasangan yang diajukan ternyata sama gitu ya.
Meskipun dengan rally-rally panjang yang sebetulnya sama sekali tidak connect gitu ya dengan keputusan akhir, menjadikan 6 partai yang tersisa ini mulai berpikir gitu ya.
Apakah menghadirkan dua pasangan calon atau hanya satu pasangan calon, artinya head to head.
Menurut saya dua pilihan itu menghadirkan tiga pasangan calon di DKI maupun dua pasangan calon masing masing punya konsekuensi logisnya.
Nah, itu konsekuensi logisnya seperti apa?
Tanda tandanya sekarang ini sepertinya masih tiga calon begitu ya?
Artinya dari koalisi kekeluargaan akan ada dua pasangan calon.
Betul, itu yang menguras energi menurut saya.
Karena kalkulasi politiknya adalah apakah ini akan berdampak positif khususnya untuk masyarakat Jakarta atau sebaliknya justru akan menimbulkan lara-lara politik lagi.
Ini yang harus dihindari.
Karena head to head itu bukan tanpa resiko.
Bisa jadi menghalalkan semua cara.
Tidak hanya uang, tapi juga unsur unsur lain yang akan dilibatkan hanya untuk memenangkannya.
Saya harus kembali ke Pak Hinca karena Pak Hinca akan kembali rapat.
Tapi saya ingin follow up lagi begitu Pak Hinca.
Nama Agus Harimurti ini seberapa kuat sebenarnya muncul dalam pembicaraan ataukah sekedar hanya dimunculkan sebagai alternatif?
Maaf terputus-putus Bung Indra, saya tidak jelas mendengarkan.
Nama Agus Harimurti yang sempat santer di media, beberapa media sekarang ini seberapa besar sebenarnya?
Menjadi pembicaraan di sana?
Ya, semua keempat partai politik itu memperbincangkan banyak nama.
Kalau di Demokrat, di dalam proses penjaringan kami ada 8 yang mendaftar.
Dan kami lakukan fit and proper test.
Tentu ada nama yang muncul, Yusril dan Sandi, Nahrawi Ramli, begitu.
Tentu nama ini yang kami ajukan.
Kalau cocok kita jadi, kalau tidak cocok kita cari alternatif lain, kan begitu.
Begitu juga partai lain, P3, PKB, juga PAN tentu menyebut nama mana yang pas.
Dan karena itulah butuh waktu untuk mendiskusikan nama-nama yang akan disepakati itu.
Bang Hinca, sekarang ini posisinya masih masing-masing partai dari empat partai ini punya pasangan yang diajukan.
Ataukah sudah mulai mengerucut tinggal beberapa nama saja?
Atau seperti apa?
Karena kalau kita lihat statement atau pernyataan yang disampaikan elit-elit partai dari empat partai itu pagi tadi.
Begitu kalau kita lihat ada pernyataan menunggu kejutan.
Artinya akan ada kejutan, calon kejutan yang selama ini tidak ada di survei.
Kemudian menunggu, kalau tidak salah ini dari Pak Muhaimin Iskandar, menunggu calon dari langit.
Nah, kalau dari cerita Anda sekarang ini seolah seperti masih mentah begitu, masih jauh.
Mengapa ada pernyataan pernyataan itu dari ketua ketua umum partai politik?
Ya, saya ingin mengajak semua masyarakat Jakarta untuk bersabar saja.
Biarkan kerja politik ini kami lakukan sampai yang terpenting adalah besok mendaftarkannya.
Di sela-sela sebelum mendaftarkan, pastilah media dan publik mengetahui siapa nama calon yang akan kami usung.
Sekali ini biarkan kami dulu partai politik melakukan kerja kerja politiknya secara maraton, secara intensif.
Untuk bisa menemukan pasangan yang pantas untuk bertarung melawan petahana.
Baik, kalau soal nama kita akan sabar saja begitu ya Bang Hinca.
Tapi kalau misalnya saya ingin tanyakan begini, tiga pasang calon, artinya akan ada dua pasang calon dari koalisi kekeluargaan itu.
Hitung hitungan politiknya seperti apa? Lebih untung mana sebenarnya mengajukan satu pasangan calon sehingga head to head dengan kandidat petahana?
Ataukah akan lebih susah nih kalau ada
Tiga pasangan calon, terutama dua pasangan calonnya dari koalisi kekeluargaan?
Bagi Partai Demokrat sesungguhnya berkoalisi itu kita siap, berkompetisi paling siap.
Oleh karena itu, kalaupun teman-teman Gerindra dan PKS yang sudah bisa mengusung sendiri, berjalan sendiri.
Dan kemudian 4 kami juga bisa mengusung dan berjalan sendiri, 3 pasang. Tentu kita siap.
Kalaupun harus bergabung yang 2 dan 4 menjadi 6 melawan petahana, 1 lawan 1, head to head, juga kita siap.
Nah, itu menjadi tantangan kita untuk memastikan bagaimana pertarungan itu nanti bisa terjadi.
Nah, itu juga menjadi bagian yang kami diskusikan, bukan sekedar nama saja, tapi strategi untuk memenangkan pertarungan itu.
Kalau main tiga bagaimana, kalau main dua bagaimana. Saya kira itu tambahannya.
Tapi aura semangatnya tetap menuju ke head to head. Kalau misalnya nggak ketemu ya udah tiga mau nggak mau.
Atau sebenarnya sengaja dibuat tiga begitu atau bagaimana Pak Hinca?
Ya, realitas politik harus kita terima sebagai sebuah keniscayaan gitu.
Sekali lagi, tiga kita siap, dua pun kita ready.
Tapi tidak ada target untuk mengutamakan atau prioritasnya adalah head to head.
Bukan begitu ya?
Tidak, tidak, tidak. Ini realitas politik saja dan masing-masing partai mempunyai kedaulatan dan caranya sendiri.
Tentulah bergabung itu jauh lebih baik, tapi kalau tidak bisa bergabung tentu kita terima itu sebagai realitas yang baguslah, demokratis kan.
Menjadi tiga pilihan itu kan bagus bagi masyarakat Jakarta karena dia punya banyak pilihan ketimbang hanya dua gitu.
Sejumlah nama yang ikut dibahas ini pernah ada yang dipanggil ke Cikeas tidak?
Misal nama Yusril Iza Mahendra, lalu beberapa nama lain seperti Sandiaga Uno.
Ya kalau Agus Harimurti mungkin kan berada di sana begitu ya.
Tadi saya sudah sampaikan, kami melakukan proses penjaringan sejak bulan April.
Sampai sekarang itu sudah sekitar 4 bulan lebih ya, 4 sampai 5 bulan.
Dan ada 8 nama yang mendaftar dan saya sebutkan tadi tiga papan atas itu ada Bung Yusril, Bung Sandi, dan Bung Nahrawi Ramli.
Itulah yang kami coba jajakan atau sampaikan kepada kawan-kawan partai itu.
Mudah-mudahan diterima. Kalau tidak diterima, tentu kita cari pasangan lain yang disepakati bersama-sama.
Itulah artinya koalisi gitu.
Baik, baik. Kami hargai waktu Anda untuk meluangkan waktu di CNN Indonesia Prime News.
Kami mengerti Anda akan kembali mengikuti rapat.
Terima kasih Bung Hinca Panjaitan, semoga kita lihat hasilnya pada malam hari.
terima kasih bung hindra
Agar dramanya tidak berpanjang-panjang.
baik terima kasih

Terima kasih.
Sekjen dari Partai Demokrat Hinca Panjaitan.
Mbak Wiwi, bagaimana Mbak?
Iya.
Secara kalkulasi politik, tadi kan Anda bilang masing masing pilihan opsi, tiga pasang calon atau dua pasang calon memiliki konsekuensi sendiri.
Tapi saya ingin bicara dulu soal kalkulasi politik tentang pemenangan tentu saja.
Lebih mudah mana bagi mereka yang koalisi keluargaan?
kenapa disebut koalisi keluarganya
Kan awalnya adalah non petahana sebenarnya kan, menolak untuk petahana.
Nah, artinya mereka bisa saja bersama sama sebenarnya kan.
Lebih menguntungkan mana bagi mereka?
Koalisi kekeluargaan memiliki satu pasangan calon sehingga bisa head to head ataukah dua pasangan calon sehingga ada tiga nanti yang maju?
Ya, saya melihat memang ada pertimbangan pertimbangan yang belum tentu sangat mudah untuk menyatukan satu pandangan tadi itu.
Ada kesulitan tersendiri ketika memang ada ego sektoral tadi itu.
Untuk berkoalisi biasanya siapa yang memegang kursi paling banyak.
Itu yang akan merasa dirinya harus leading. Ya, itu.
Sementara yang punya kursi paling banyak dalam hal ini Gerindra 15 gitu ya.
Belum tentu diiakan oleh yang lain kecuali ketika ada plus PDI Perjuangan tadi itu.
Itu suasananya memang betul betul silahkan saja.
Waktu itu kan skenario nya adalah PDI Perjuangan, kursinya paling banyak dan bisa mengajukan sendiri.
Ada nama calon yang namanya cukup besar sehingga mau merapat itu lebih mudah lemnya.
Tapi sekarang kan Hilang.
Menjadi agak sulit dan energi mereka terforsir bagaimana memenangkan tapi tetap leading yang bersangkutan ya.
Ini dalam hal ini Gerindra sudah punya kesiapan tersendiri dengan mencalonkan Pak Sandiaga Uno dari awal.
Kan seperti itu ya, kadernya sendiri dan sebagainya.
Dengan posisi yang seperti itu belum tentu diterima yang tadinya katakan mungkin.
Demokrat ini belum leading kan itu.
Saat ini tiga partai yang lain merapat ke Cikeas.
Nah, ini menjadikan satu peta kekuatan itu agak bergeser sedikit, berubah seperti itu.
Sedikit atau banyak?
Agak susah ketemu gitu ya.
Itu yang kita harapkan mestinya menurut saya.
Kalau dua pasangan calon mereka juga belum yakin apakah bisa langsung memenangkan kan itu.
Oke, dihitung mungkin dengan tiga pasangan calon.
Di situ mungkin main di ronde pertama.
Di istilahnya itu apa ya, ronde pertama itu.
Putaran pertama itu dibaca dulu ke mana.
Yang jelas dengan tiga pasangan calon itu suara akan terbagi.
Itu dia.
Terbagi gitu ya.
Apalagi yang namanya pilkada dari Sabang sampai Merauke itu selalu mengandalkan nomor satunya.
Calon nomor satu seperti apa.
Figur nomor satu.
Sementara partai partai itu hanya sifatnya menyempurnakan kemenangan.
Jadi tidak menentukan banget banget.
Tapi yang nomor satu itu yang menentukan.
Kita nanti akan ulas lebih lanjut, terutama saya ketika berbicara tiga pasangan calon bisa memecah suara, belum tentu petahana menjadi pemenang.
Tapi konteksnya sekarang ini kan dua pasangan calon kalau nanti muncul tiga begitu ya.
Pasangan calonnya ini kan sebenarnya berada dalam suatu koalisi yang menolak petahana.
Yang sudah jelas-jelas dideklarasikan.
Apakah ada yang menyebut ini bisa saja menjadi karpet merah buat

Apakah seperti itu?
Kita tahan dulu, Mbak.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Setelah tadi kita konfirmasi dari Cikeas.
Kita beralih ke kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Ke kediaman Ketua Umum Partai.
Gerindra Prabowo Subianto.
Di mana juga ada pertemuan antara elit Partai Gerindra dan juga PKS.
Ada koresponden Istiarto Sigit di lokasi pertemuan.
selamat malam mito
Bisa Anda laporkan seperti apa suasana pertemuan di kediaman Prabowo Subianto saat ini?
Ya, selamat malam Indra.
Saat ini memang betul sekali tepat di belakang saya ini adalah rumah Kertanegara.
Rumah yang menjadi lokasi pertemuan antara pimpinan Partai Gerindra dan juga Partai Keadilan Sejahtera.
Sejak pukul 2 siang.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto beserta Presiden PKS juga sudah hadir.
Beserta dengan beberapa petinggi Partai Keadilan Sejahtera lain.
Namun pada pukul 3 sore begitu kira-kira Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta M. Taufik juga hadir.
Statement yang dia keluarkan pada saat datang kemari adalah bahwa masih ada harapan akan adanya pasangan head to head begitu kira-kira.
Sehingga pasangan Ahok Jarot akan melawan calon gubernur dan wakil gubernur yang akan diusung oleh 6 partai yang nantinya akan berkoalisi.
Namun hingga sekarang memang belum ada konfirmasi lebih lanjut apakah memang akhirnya Gerindra dan juga PKS mengusung pasangan Sandiaga Uno dan juga calon wakil gubernur yang sampai saat ini juga belum diumumkan kira-kira siapa namanya.
Atau bergabung dengan koalisi yang akan ada di Cikeas begitu kira-kira.
Dan tadi tepat pukul sekitar 19.30 pimpinan atau ketua umum dari Partai Gerindra Prabowo Subianto sudah hadir bersama dengan calon gubernur dari Partai Gerindra Sandiaga Uno.
Sampai dengan hari ini Prabowo juga belum memberikan statement final kira-kira apakah akan diumumkan malam ini.
Yang pasti Prabowo menekankan bahwa tidak akan ada pengumuman malam ini dan kemungkinan pengumuman akan dilakukan esok hari.
Sekaligus dengan pendaftaran calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Beberapa alasan di antaranya adalah masih adanya komunikasi yang dilakukan antara Gerindra, PKS dengan empat partai lain yang sedang melakukan konsolidasi juga di Cikeas, Jawa Barat.
Baik, itu kalau kita lihat tadi Anda sudah jelaskan.
Bahwa dihadiri juga oleh elit-elit dari Partai Keadilan Sejahtera begitu atau PKS.
Nah, yang ingin saya tanyakan.
Adakah informasi bahwa wakil mungkin dari perwakilan dari kedua partai ini akan menuju ke Cikeas untuk kemudian menyampaikan hasil rapatnya?
Karena kalau saya baca sepertinya Cikeas menunggu hasil rapat atau konsolidasi dari Gerindra dan juga PKS.
Iya, betul sekali Indra.
Tadi sekitar pukul 17 begitu kira-kira Ketua DPD Partai Gerindra M. Taufik sempat meninggalkan rumah Kertanegara.
Para awak media menilai bahwa ada kemungkinan beliau pergi ke Cikeas untuk melakukan komunikasi lebih lanjut begitu.
Namun M. Taufik justru kembali lagi ke rumah Kertanegara yang memang dimaksudkan untuk menjemput Sandiaga Uno bersama Prabowo Subianto.
Sehingga komunikasi yang dilakukan tidak secara direct atau langsung.
petinggi petinggi yang ada di sini
Berangkat ke Cikeas begitu kira-kira.
Namun komunikasi tetap dilakukan seperti yang disampaikan oleh Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Itu pula yang mungkin menyebabkan baik di Cikeas maupun di rumah Kertanegara.
Dua-duanya belum mengumumkan siapa nama pasangan cagup ataupun cawagup yang akan diusung dalam Pilkada DKI Jakarta 2017.
Komunikasi tetap berjalan.
Namun yang memang saya lihat adalah masih adanya proses tawar menawar.
Agak alot memang begitu kira-kira siapa yang akan menjadi gubernur.
Siapa yang akan menjadi calon wakil gubernur.
Dan mungkin hasil itu akan ada malam ini ataupun mungkin besok bertepatan dengan hari terakhir pendaftaran calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Adakah konfirmasi itu?
Karena kalau kita lihat siang tadi ada pernyataan dari calon gubernur atau mungkin bisa juga calon wakil gubernur yang sejauh ini diusung oleh Partai Gerindra, yakni Sandiaga Uno.
Tadi siang menggelar konferensi pers menyatakan bahwa.
Koalisi kekeluargaan ini.
Akan tetap mengajukan satu calon yang artinya akan head to head dengan kandidat petahana.
Tapi kalau kita lihat realitasnya sampai sekarang pada malam hari ini.
Sepertinya masih belum ketemu juga nih, alot begitu.
Bagaimana konfirmasi dari tentang hal ini?
Ya, tadi ketika kami bertemu dengan Sandiaga Uno bersamaan dengan Prabowo Subianto begitu.
Sandiaga Uno memang tidak memberikan statement berbeda dengan tadi pagi.
Namun konfirmasi yang Anda tanyakan belum saya dapatkan hingga saat ini karena seperti kita tahu.
Dua dari dua kubu yang tadinya berada dalam koalisi kekeluargaan ini juga masih sama-sama melakukan konsolidasi.
Begitu juga dengan nama-nama calon wakil gubernur.
Memang sempat beberapa waktu ada nama Anies Baswedan yang dimunculkan akan mendampingi Sandiaga Uno begitu.
Ketika kami mengkonfirmasi kepada para elit petinggi dari Partai Gerindra.
Tidak ada yang bisa mengkonfirmasi.
Namun yang bisa saya konfirmasi adalah adanya statement dari M. Taufik bahwa nama Anies Baswedan juga masuk dalam pembahasan antara Gerindra dan PKS hari ini di Rumah Kertanegara.
Untuk masuk dalam radar calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Namun keputusan finalnya sampai dengan malam ini sesuai dengan statement dari Prabowo Subianto belum akan ada.
Nama final dari calon gubernur maupun calon wakil gubernur. Indra.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Istiarto Sigit dari kediaman Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Terima kasih, Ito. Artinya Cikeas masih menunggu ini, Pak, kalau Anda baca tadi.
Semua rapat dan kalau tadi kita lihat kondisi di Cikeas sepertinya akan masih berlangsung, tapi ada breaknya.
Kok lihatnya breaknya agak panjang begitu ya.
Mungkin dia menunggu sebenarnya posisinya menunggu apa yang sedang terjadi di kediaman Prabowo Subianto dengan elit elit PKS.
Tampaknya seperti itu.
Jadi pada dasarnya mereka itu bersepakat untuk menghadapi petahana secara bersama.
Hanya yang mereka hitung sekarang itu apakah dengan head to head langsung.
Itu ada jaminan akan ada dukungan yang luar biasa.
Meskipun mereka sebetulnya sudah mulai positif, prospeknya itu akan lebih ini ya, lebih bagus gitu karena ada resistensi yang luar biasa terhadap petahana.
Dari komunitas-komunitas dan dukungan terhadap munculnya calon pemimpin baru ya untuk di DKI itu membuat mereka sebenarnya antusias gitu.
Tapi menurut saya memang memilih di antara empat.
Orang yang calon yang sudah dimunculkan beberapa saat yang lalu itu kelihatannya ada apa ya, kurang firm.
Dari figurnya ataukah dari partainya?
Dari partai-partai ini, dari partai-partai ini. Jadi.
Kenapa? Menurut saya memang semakin waktunya mepet seperti ini, lalu keleluasaan gitu ya.
Berpikir dan menetapkan dalam keadaan seperti ini.
Sudah.
Semacam apa ya, ketergesaan seperti itu.
Jadi sesuatu yang tergesa gesa kan pastinya kurang proper.
Nah, itu yang disayangkan.
Mereka tidak punya.
Mungkin selama ini tersandra oleh PDI Perjuangan begitu ya.
Dan mereka tidak punya kemewahan waktu lagi gitu.
Tidak seperti mungkin 2 minggu atau 3 minggu yang lalu gitu.
Saat ini hitungannya jam.
Tadi kan disebutkan seperti oleh Bung Hinca tadi, kita membahas nama-nama ini tidak baru sekarang, tapi sudah cukup lama melalui.
Pendaftaran kita tahu juga memang dari Demokrat membuka pendaftaran.
Satu seperti itu.
Tapi kita ke para politisi ini kan tidak bisa apa ya istilahnya menelan, tidak bisa menelan bulat-bulat gitu.
Jadi ada wajah depan, wajah belakang.
Itu juga yang.
Jangan-jangan memang nggak punya. Begitu.
Itu yang ditunjukkan oleh PDI Perjuangan gitu.
Yang seolah olah tidak mendukung petahana ternyata petahana.
Padahal rally-nya luar biasa panjang dan konflik-konflik interupsi di tengah-tengah itu kan terjadi.
Jadi menurut saya banyak yang terkecoh.
Kalau saya melihat tidak.
Kalau memang kecenderungannya mendukung, kenapa harus ada deklarasi calon perseorangan dan sebagainya.
Jadi menurut saya memang ada kerumitan tersendiri.
Bukan hanya enam partai politik ini yang mengalami kerumitan.
Bahkan yang namanya petahana itu juga gamang, galau dan sebagainya.
Kalau tidak gamang, tidak galau, tidak mungkin dia menunggu seperti itu juga kan gitu.
Jadi ini baru terjadi.
Semua karena gara-gara PDIP berarti menurut Anda gitu.
Baru pertama kali di DKI Jakarta terjadi satu wait and see yang terlalu panjang yang tidak memberikan keterukuran.
Padahal demokrasi itu harus memberikan keterukuran dan transparan dalam tentunya mengusung calon.
Jadi bukan pat-pat gulipat atau semacam teka-teki silang, puzzling gitu ya.
Yang terlalu lama itu tidak bagus juga menurut saya.
Bagaimanapun juga partai politik butuh masyarakat, masyarakat butuh keterukuran, kepastian.
Dan kalau masyarakat itu menunggu menunggu.
Dan lalu mereka merasa kecewa.
Ini juga akan buruk dampaknya terhadap kepercayaan masyarakat publik kepada tentunya partai partai politik.
Tapi kan itu tidak akan terjadi kalau mereka percaya diri dan punya kandidat yang kuat sebenarnya.
Tidak perlu menunggu PDI Perjuangan.
Punya saja kandidat yang kuat begitu, tinggal nanti berkoalisi sama siapa yang paling masuk akal.
Karena tidak mungkin mengajukan sendiri kecuali PDI Perjuangan.
Betul, ini sisi lain dari yang menurut saya ada kerumitan tersendiri.

Jadi seharusnya partai partai politik itu jangan lalu menelan kesimpulan bahwa petahana itu so pasti menang.
Itu kesalahan juga.
Sehingga memunculkan calon tunggal seperti yang terjadi di pilkada 2015 yang lalu.
Ada 5 daerah loh yang calon tunggal.
Itu nggak boleh.
Sehingga dipaksa untuk memunculkan calon.
awalnya surabaya sempat begitu juga ya awalnya surabaya sempat
Itu calon boneka sebetulnya.
Karena tidak genuine dia adalah.
Rival yang lawan tanding yang setara.
Untuk di Jakarta menurut saya memang harus menghadirkan lawan tanding yang setara.
Kalau tidak, itu namanya kelas bulu melawan kelas berat.
Tidak lucu juga.
Dan jangan trial and error menurut saya karena bagaimanapun juga ini adalah lahannya ibu kota.
Masyarakat pemilih itu memiliki semacam kecerdasan tersendiri dalam menentukan.
Rasional lah ya di Jakarta ini.
Tapi kan memang sudah tidak bisa lagi apa pun yang di.
Argumentasi yang kemudian muncul.
Intinya sekarang mereka tidak punya kemewahan waktu.
Tetap harus ada percaya diri mengajukan ini demi demokrasi.
Karena jangan menyimpulkan bahwa ini akan kalah.
karena mereka belum dideklarasikan sampai sekarang
Sudah ada rasa itu ya?
Rasa khawatir kalah atau tidak.
Jangan salah, Pak Yusril yang seperti itu yang menimbulkan pro kontra juga tinggi gitu ya.
Demikian juga Sandiaga Uno.
Demikian juga Pak Rizal Ramli.
Coba terjunkan beneran.
Itu pasti luar biasa nanti.
Nanti kita akan lihat juga bagaimana tingkat elektabilitas calon-calon yang ada selama ini.
Dari berbagai survei ya.
Dari berbagai survei yang kami kumpulkan.
Dan juga apa yang disampaikan oleh Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Kami akan hadirkan usai jeda berikut ini.

Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto masih belum memberikan kepastian kapan dan siapa kandidat final yang akan diusung Partai Gerindra dan PKS di Pilkada DKI.
Ditemui di kediamannya malam ini, ia hanya mengatakan masih akan terus memantau perkembangan situasi politik di Jakarta.
Termasuk kemungkinan bergabung dengan empat partai dari koalisi kekeluargaan lainnya.
Ya, kita terus mengikuti perkembangan.
Nanti kita akan ambil keputusan yang sebaik-baiknya lah.
Kapan kira-kira keputusan akan dikeluarkan, Pak? Ya.
Ya, kita lihat perkembangan ya.
Seperti apa, Pak? Kita ikuti terus perkembangan. Pak, jadi malam ini, Pak, kira-kira? Eh?

kita ikuti terus perkembangan
pak jadi malam ini kira kira
Ya besok lah insya Allah.
pak bisa dipastikan malam ini enggak pak
Malam ini nggak, Pak? Calon Pak Boy kan kemarin ketemu dengan Jenderal. Apakah akan masuk sebagai tim pemenangannya Pak Sandiaga, Pak Boy?
nanti kita tanya pak boy ya
Pak Boy ya. Pak, untuk calon wakil gubernurnya Pak Sandiaga kira-kira sudah ada namanya, Pak?
Insya Allah kita akan dapatkan.
Malam ini sudah.
Elektabilitas sejumlah nama tokoh nasional menjadi tolak ukur bagi partai politik dalam menentukan kelayakan mereka untuk diusung atau didukung dalam Pilkada DKI Jakarta.
Kami mencatat nama-nama sejumlah tokoh beserta elektabilitas mereka di data.
Sejumlah lembaga survei yang dianggap patut menjadi rival calon petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Baik, jika kita lihat data berikut ini.
Nama Yusril Iza Mahendra ini adalah lembaga survei politik Indonesia pada bulan Agustus 2016.
Baik, kemudian ini dari Poltracking Indonesia pada bulan September 2016.
Ini nama-nama di luar kandidat petahana.
Ini adalah Populi Center pada bulan Agustus 2016.
Sempat muncul Ridwan Kamil ini pada bulan Agustus 2016 dari Populi Center.
Dan ini dari lembaga Indo Barometer.
Ini dilakukan pada bulan Juli 2016, memang agak mundur ya, bulan Juli 2016.
Dan ini adalah dari Saiful Mujani Research and Consulting pada bulan Juli 2016.
Ya, itu beberapa nama yang tercantum dalam survei begitu dari berbagai lembaga politik, lembaga survei.
Yang sudah sering muncul dan mungkin sudah sering dikaji berulang ulang begitu ya.
Kajiannya dari bulan Juli, Agustus, bahkan ada yang September.
Nah, kalau kita lihat dari situ begitu, kita coba lihat beberapa nama.
Nama Anies Baswedan ini bagaimana menurut Anda?
Apakah apa yang membuat tingkat diterimanya nama Anies Baswedan ini?
Tidak berbicara diterima di masyarakat ya, kita tidak bicara surveinya, tapi di antara koalisi-koalisi yang sedang membahas ini, bagaimana menurut Anda?
Ya, yang jelas partai akan menghitung.
Secara kalkulasi politik kalau orang ini dijual, diturunkan, diusung, itu punya resistensi tidak satu.
Resistensi itu karena mungkin kredibilitas atau integritasnya kurang atau tidak punya integritas itu, melanggar etika.
Dan gampang dikulitin nanti ketika kampanye itu biasanya mulai dikorek semuanya.
CV-nya itu dibuka blak gitu kan.
Lah itu siapa yang di antara mereka rentan?
Apa.
ya itu siapa
Integritasnya itu.
Yang kedua secara itu kompetensi dan sebagainya, kapasitasnya, lalu kepemimpinannya.
Nah, itu biasanya dilihat.
Dan apakah sosok yang kontroversial tidak gitu.
Kalau tidak, biasanya masyarakat Indonesia lebih senang yang tidak kontroversial.
Kecenderungannya seperti itu. Saya melihat dari berbagai pilkada kita punya 1.300 lebih pilkada, Mas.
Untuk periode rentang waktu 2005 sampai.

Artinya ini menunjukkan untuk Jakarta khususnya jangan sampai tersentuh yang namanya integritasnya buruk.
Karena melanggar etika, melanggar hukum, mondar mandir ke KPK, mondar mandir ke Tipikor, itu jangan.
Karena itu akan dikuliti, pasti itu.
Atau mungkin masalah keluarga dan sebagainya, ada saja pasti gitu.
Ini yang sudah pengalaman kita menyaksikan bagaimana pemilu 2014 yang lalu ya, semuanya dikuliti.
Itu untuk ketika masyarakat nanti melihat.
Itu akan menjadi pertimbangan partai politik.
mau menjadi pertimbangan partai politik ya
iya akan menjadi pertimbangan
Karena kan ada yang mungkin saja tidak bisa menerima nama ini karena sejarah politik yang lalu misalnya.
Ini oleh karena itu ini penting ya menurut saya, bagaimana partai-partai, 6 partai yang ada itu bisa secara profesional menjaga jarak antara keputusan institusi dengan keputusan pribadinya.
Kalau pribadinya ada masalah dan sebagainya, tapi jangan dimasukkan ke institusi.
Karena jangan-jangan orang yang.
nggak akan pernah ketemu
Padahal secara elektabilitas, akseptabilitas itu tinggi sekali.
Karena memiliki permasalahan pribadi dengan yang punya partai dan sebagainya, lalu tidak lulus.
Nah, ini mohon untuk pilkada 2017 DKI itu.
Mengesampingkan itu dulu.
Iya, harus dikesampingkan.
Ego sektoral tadi itu kepentingan-kepentingan individu, apalagi nanti hanya mengusung hanya karena katakan untuk menyenang-nyenangkan gitu ya.
Pimpinan partai dan sebagainya.
Sehingga calon calon yang tidak proper itu diturunkan di pilkada. Menurut saya itu harakiri menurut saya.
Saya hanya coba melihat begitu ya, saya coba melihat apa yang berkembang kalau misalnya dari sejumlah media ya.
Saya membaca dan mencoba untuk merangkum.
Yang selama ini diumumkan kan untuk Gerindra itu adalah Sandiaga Uno dan juga Mardani Alisera.
Tapi nama itu rupanya masih sangat cair ternyata.
Ternyata berkembang lagi nama Yusril dan Sandiaga.
Mungkin tidak karena di dalam misalnya di Cikeas menjadi ada unsur sedikit penolakan nama Pak Yusril.
Karena kita lihat mungkin saat pemerintahan SBY dulu yang merupakan ketua umum dari Partai Demokrat sering kali berhadapan.
Begitu juga ketika nama Rizal Ramli yang sangat mengkritisi betul pemerintahan SBY 1 dari sisi ekonomi, dari sisi perekonomian begitu.
Juga ada antipartisan. Apakah mungkin tidak ini kemudian menjadi hitung hitungan yang sehingga pembicaraan atau konsolidasi ini menjadi alot?
Iya, kalau itu yang mengedepan, menurut saya target untuk menurunkan lawan tanding yang setara minimal, bahkan lebih bagus dari petahana.
kalau yang mengedepan adalah kepentingan pribadi

jadi itu bisa dikesampingkan dulu
Bisa dikesampingkan dulu.
Mau tidak mau, suka tidak suka, itu harus disimpan dulu. Tidak dimunculkan untuk pilkada DKI.
Karena partai partai sendiri juga tidak bisa menunjukkan bahwa dia punya stok gitu ya, istilahnya stok kader yang betul betul bisa laku jual gitu ya.
Laris manis untuk ketika diusung di 2017. Kalau mereka sudah punya kan tidak seperti ini ceritanya.
Jadi menurut saya itu kesampingan dulu.
Dekatilah dengan cara institusional, profesional, proporsional tadi itu supaya katakan masalah-masalah yang sifatnya private itu jangan dibawa ke ranah institusi.
Karena bagaimanapun juga partai politik ini adalah institusi demokrasi yang harus bekerja secara profesional.
Dia punya tupoksinya, dia harus merekrut gitu ya pasangan calon. Kalau tidak punya pasangan calon yang diusung, bahkan Mendagri waktu itu ingin memberikan pasal penalti terhadap partai.
Yang tidak bertanggung jawab ternyata dia tidak mau mengusung.
Sehingga muncul Karena takut kalah tadi ya.
Iya, tidak boleh seperti itu.
Kalau pilkada ini dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat ternyata tidak memunculkan kontestasi yang berimbang, itu namanya bukan pilkada gitu.
Saya ingin tahu perspektif dari Mbak Wiwi begitu ketika melihat setelah nama Anies Baswedan, nama Rizal Ramli, Yusril itu terus berulang, berulang.
Tetapi rupanya hanya menjadi.
Kalau yang saya lihat ya menjadi buah bibir saja elit-elit partai yang tengah rapat sekarang begitu ya.
Lalu muncul hari ini begitu cukup mengejutkan nama Agus Harimurti Yudhoyono.
Kemungkinan akan juga namanya tadi dari laporan rekan saya di Cikeas mengatakan bahwa namanya semakin kuat diperbincangkan begitu.
Anda melihat ini sebuah nama yang bisa menjadi alternatif, menjadi antitesis dari seorang petahana sekarang atau bagaimana?
Kalau memang dia kader dari Demokrat gitu ya, menurut saya itu disimpan dulu, bukan untuk diusung ya.
Bukan untuk Pilkada DKI dua.
Kenapa demikian? Ini yang Anda maksud tadi trial and error.
Iya, jangan mencoba-coba. Jadi istilahnya trial and error tadi itu mencoba, menguji coba dalam keadaan yang sempit waktu. Ini hitungannya menit bukan jam lagi ini.
Itu ya istilahnya menit gitu.
Dan besok itu sudah detik istilahnya gitu.
Jadi jangan bermain main dengan cara cara yang spekulatif yang tidak bisa dipertanggungjawabkan tentunya gitu.
Oleh karena itu ya memang pilihlah calon calon yang sudah mulai oleh komunitas komunitas itu dari bawah kan.
Aspirasi dari bawah itu harus ketemu dengan kepentingan para elit partai partai politik supaya terjadi equilibrium tadi itu.
Nah, ini bagus sekali.
Komunitas-komunitas yang mendukung katanya Pak Rizal Ramli.

Ada institusi yang menginginkan itu tapi belum partai.
Yang tidak puas dengan petahana misalnya seperti itu ya.
Itu kan bagus, harus diadopsi.
Jadi dijaga. Kalau nama Agus Harimurti tidak pernah, belum pernah bersentuhan langsung.
Jangan dari awal, itu kan start from the very beginning gitu ya.
Start dari sangat awal, titik nol itu berat sekali.
Dalam keadaan yang namanya petahana ini adalah petarung kan seperti itu.
Bagaimana memberikan lawan tanding yang betul betul tidak sekedar integritas, tapi lulus integritas wajib ini menurut saya.
Sudah tidak perlu dibahas lagi kalau integritas ya.
Tapi kompetensi itu nanti akan dipertanyakan.
Apa modalnya kok berani beraninya?
Nah kalau Pak Rizal Ramli yang dipertanyakan, dia di nasional sudah main, di internasional main.
Ini luar biasa turun gunung gitu ya.
Tapi memang kalau saya boleh lihat untuk menutup perbincangan ini ternyata.
Sangat sulit mencari kandidat petahana sampai pada last minute ini.
Kita lihat saja nanti perkembangan seperti apa.
Seperti kata Sekjen dari Partai Demokrat.
Masyarakat sabar saja.
Kalau nggak sabar nanti dikira apa namanya yang memburu-buru begitu ya medianya.
Terima kasih Mbak Wiwi telah bergabung bersama kami malam hari ini.
Kita nantikan nanti perkembangannya seperti apa.